Kita ke informasi lain, mengubah stigma negatif Dolly sebagai lokasi wisata seksual.
Terus dilakukan, salah satunya adalah dengan menjadikan kawasan bekas Doli sebagai kampung Inggris di Surabaya.
Dengan kegiatan belajar bahasa Inggris setiap hari, komunitas Dolly English Club.
Mengajarkan bahasa Inggris kepada warga sekitar.
Warga dan juga anak-anak antusias mengikuti kursus bahasa Inggris ini.
Minggu pagi, sejak pukul 6, penggagas Dolly English Club sudah berkeliling gang di Putat Jaya.
Kawasan bekas lokalisasi Dolly, mencari peserta kelas belajar bahasa Inggris.
Aksi jemput bola ini menarik minat warga sekitar untuk ikut bergabung.
Ada sekitar 400 warga yang keluar dan membentuk beberapa kelas kecil.
Kelas-kelas dibuka di jalan sempit di sepanjang Gang Putat Jaya dengan menggelar tikar.
Waktu belajar sekitar 60 menit.
Para pengajar mengaku
Antusiasme masyarakat terhadap kelas bahasa Inggris ini cukup tinggi.
Warga sangat interaktif dan tak segan-segan untuk bertanya dalam setiap pengajaran.
Memang kita bisa kita lihat antusiasme masyarakat sini sangat bagus sekali tentang belajar bahasa Inggris.
Karena goalnya ini kan diharapkan bisa membentuk satu kampung Inggris seperti ada di tempat lain itu kan.
Dolly English Club ini didirikan dengan tujuan menghilangkan stigma negatif.
Jika dulu Dolly dikenal sebagai kawasan wisata seksual, kini diusahakan berubah menjadi tempat wisata edukasi.
Ada 6 RT dengan 2.000 penduduk yang diharapkan mampu menguasai bahasa Inggris.
Dengan bergeser menjadi kawasan edukasi, Kampung Putat Jaya diharapkan menjadi wilayah yang mandiri secara ekonomi.
Jadi ketika warga kami pintar semua berbahasa Inggris, mereka bisa mengajar. Tamu-tamu dari luar masuk ke kampung kami belajar bahasa Inggris dengan biaya murah.
Mereka bisa jadi pengusaha-pengusaha untuk pendidikan bahasa Inggris.
Mulai remaja, bapak-bapak, ibu-ibu, jadi kos-kosan di tempat kami bisa laku kembali.
Makanan-makanan bisa laku kembali, laundry bisa laku kembali.
Tamu-tamu yang dari luar menginap itu nanti akan butuh servis dari orang-orang kampung kami.

Itu bisa disediakan oleh orang kampung kami, berarti akan ada kemandirian ekonomi.
Saat ini Kampung Inggris di Dolly telah berjalan selama 6 bulan.
Para pengajar datang secara bergantian yang merupakan mahasiswa dan dosen Universitas Unitomo Surabaya.
Mereka akan terus mengajar hingga 2 semester ke depan.
Ardia Putri, Surabaya.